PT KAI memperbaiki 134 gerbong kereta api sehingga siap sebagai armada mudik Lebaran 2018.
Perbaikan dilakukan menyeluruh dari perbaikan roda, dinding, dan hingga kelengkapan interior gerbong.
Gerbong-gerbong ini adalah bagian dari 134 unit gerbong kereta api yang diperbaiki dan ditargetkan selesai pada Mei ini.
Sehingga bisa digunakan untuk armada mudik Lebaran 2018 yang dimulai pada 5 Juni mendatang.
Sebanyak 127 gerbong kereta api sudah selesai dan bisa dipergunakan.
Sehingga tersisa 7 gerbong lagi yang masih menjalani restorasi di bengkel kereta Balai Yasa Surabaya.
Hanya tinggal pengecetan dinding gerbong dan pembersihan interior.
Sementara sisanya masih perlu penambahan untuk memperkuat rangka dan roda.
Pengerjaan ini dominan di cat ya, jadi dominan tinggal cat, bisa satu hari ini selesai.
Jadi tinggal perapian aja, final test paling.
Perbaikan 134 gerbong dilakukan menyeluruh, dari mulai rangka, dinding gerbong, bugi atau rangkaian roda hingga ke interior.
Semua bagian yang terlihat rusak langsung diganti.
Di interior, bahkan semua perlengkapan kursi dan AC.
Diganti dengan yang baru.
Gerbong yang paling banyak diperbaiki adalah kelas ekonomi.
Yang merupakan kelas terbanyak dalam setiap musim mudik Lebaran.
PT KAI berharap perjalanan semua penumpang bisa nyaman dan aman.
Peralatan safety itu bisa dari peralatan boginya.
Untuk peredam getaran juga dari roda, perangkat roda, terus rangka dasar.
Itu semua kami cek total supaya.
Perjalanan Lebaran kita tidak mengalami kendala apa pun. Gitu.
Persentase itu setara dengan 30 ribu lebih jumlah penumpang.
Karena itu, PT KAI menyiapkan 6 rangkaian kereta tambahan menjadi total 86 rangkaian kereta.
Untuk armada mudik Lebaran.
selesai men mucha
Rangga Umara, Surabaya.